Kelas. Papi jangan sedih ya. Papi nggak apa-apa kan? Iya. Kamu jaga juga diri kamu ya.
Tapi nggak tega sebetulnya.
Tapi papi tidak punya pilihan lain.
Iya, Pi. Papi tenang aja.
Yang penting papi jangan kepikiran sama Reva.
Pak B, kalau Bapak mau pulang silahkan pulang.
Nanti kalau Bapak mau jenguk Reva di akhir semester.
Apa tidak bisa saya minta keringanan untuk bertemu dengan anak saya Reva setiap satu bulan satu kali?
Ini sudah aturan dan kebijakan dari pengelola asrama.
Kecuali dalam keadaan darurat.
Misalnya siswa dan siswi itu sakit.
Nah, orang tua boleh jenguk anaknya.
Bapak percayakan saja sepenuhnya pada kami.
Saat Bapak mendaftar anak Bapak, kan sudah ada kesepakatan.
Dan Bapak juga sudah tahu.
Kalau asrama kami ini memang asrama mandiri.
Tujuan kami untuk mendidik anak.
Supaya pintar, mandiri, dan berakhlak untuk menyambut masa depan mereka.
pak re cubes
Hah?
raya telpon lu

di mana dia
gak ada yang ngerti
Kali dia minta gue untuk ngertiin dia. Dia sendiri mau ngertiin.
Mana dia bilang gue keras kepala.
Sebenernya siapa sih yang keras kepala?
Gue lagi gak butuh nasihat.
Udah lo diem aja.
Yang jelas ntar siang pulang dari sekolah kita ke warung Babe.
Kita ke base camp.
gua juga ntar udah
Udah, gue juga ntar SMS Boy.
Kan ketuanya Haikal, Mon.
Kenapa lu gak SMS Haikal aja?
Gue mau cari orang yang lebih dewasa buat diajak ngobrol.
Gue udah males sama dia.
Siang ini gue mau ke warung Babe.
Gue sama Oki mau balikin jaket.
Kita mau mundur dari aja Club.
And pull the wipers.
Gue mau ke perpustakaan aja.
Mumpung Ian yang mau bayarin tuh.
Kan dia yang ngajakin.
Nah, next aja deh lo bayarin gue ya.
Gue udah lapar banget nih.
Kalau lo udah berubah pikiran.
Tapi jangan lama-lama.
Keburu jam istirahatnya habis.
Udah kalau gitu gue cabut sebentar ya, Mon.
Lo kenapa sih mau keluar dari klub aja?
Masa persahabatan kita cuma sampai di sini sih, Mon?
kita akan berubah
Susah payah banget ngebangun klub ini.
Lo tenang aja, Boy.
Gue tetap anggap lo sebagai sahabat gue.
Tapi selama Haikal yang jadi ketua J Club.
Kecuali lo yang jadi ketua.
Mungkin gue akan keluar.
Haikal kan kepilih ketua itu bukan ditunjuk.
Tapi dipilih sama semua anggota.
Gue pikir waktu itu lo udah ikhlas.
Nerima Haikal yang jadi ketuanya.
Awalnya gue terima, Boy.
Ngeliat dia nggak bisa berubah dan nggak bisa jaga emosinya.
Emangnya sekarang lo pikir lo bisa nahan emosi lo?
Gue ngerasa lu itu bukan Mondi yang gue kenal.
Memang gue tau lo itu emang berani.
Tapi sikap lo seperti ini.
Bukan sikap lu, Mon.
Terserah lo deh, Boy, mau ngomong apa.
Keputusan gue udah bulat.
Tapi semua ini kan tanggung jawab gue.
Gue harus cepet-cepet selesaiin masalah ini.
Oke, terima kasih untuk hari ini.
Sekarang waktunya kalian istirahat.
Selamat siang, anak-anak.
Yeay, terima kasih, Pak. La la la la la la.
Raya, ke kantin juga yuk.
Enggak, gue di kelas aja, guys.
Gitu lo ngapain di kelas sendirian, Ray?
Gue lagi pengen belajar.
Ya Raya, lo gak asik banget sih.
Mana sekarang Reva juga ada.
kantin ga seru lagi

Gak seru lagi.
yaudah yuk mel
Kiranya keburu habis. Yaudah yuk.
Mel.
Jadi kayak gini nih. Nanti siang Mondi mau ke base camp buat balikin jaketnya. Dia mau ngundurin.
Diri dari AJ Club.
Tapi dari tadi gue.
Telepon gak diangkat angkat sama.
Sebaiknya jangan, Ray.
Cuma juga dia lagi emosi. Susah juga buat dihubungin.
Jadi lo yang sabar ya.
Lu tenangin diri lu aja sendiri.
Yaudah deh, thanks ya, Ki.
Ya Allah, Mondi kok bener-bener berubah.
Ya, yang mau nyari gratisan dateng.
Gratisan sembarangan.
Megan, asal lo tahu ya, gue ke sini tuh justru mau bayarin kalian semua.
Kalian boleh makan sepuasnya, nanti biar gua yang bayar.
Bebep, kamu habis bohongin emak kamu lagi ya?
Beb, kamu juga ngomong sembarangan.
Aku kan orang jujur, gak mungkin bohong lah.
Ya aku lagi dapet rezeki aja dari Allah.

rejeki anak seorang
Alhamdulillah.
Kayak anak soleh.
Yang penting enak. Gratis lagi. Dibayarin Bebe mau coba nggak? Mau dong. Samaan. Uh.
Kasian si Raya, kita tinggalin dia di kelas sendirian. Ya.
Kalian liat gak sih tadi mukanya kayak tertekan, kayak mau nangis gitu.
Duh, ya udah sih, gak usah dipikirin.
Lagian tuh kita sekarang lagi ditraktir sama
Ian, momen yang jarang-jarang kan.
Udah lah, gak usah mikirin yang lain-lain dulu.
Cindy, kok dari tadi kayaknya gue liatin lo tuh jealous banget sih sama Raya.
Kenapa? Lo berdua lagi ada masalah?
Enggak kok, gue sih biasa aja.
Terus kenapa kok kayaknya lo juga dari tadi sinis mulu sama Raya?
Waktu kita ngajakin Raya ke kantin juga lo malah ninggalin kita, bukannya nungguin.
Kayaknya lo gak mau negor dia ya.
Yan, bayarin minum gue ya.
Tenang, Kal, gak usah khawatir. Tadi kan gue udah janji sama lo mau bayarin.
Lu kurang, nambah. Kan gue udah jadi sama lu.
Aku mau ada yang diurusin.
Lo kenapa, Ray?
Udah lah, Ray, lo gak bisa bohongin gue.
Gue tahu kalau lagi sedih.
Lo khawatir ya masalah gue sama Mondi?
Udah lah, Ray. Ngapain sih mikirin masalah gue sama Mondi?
Walaupun gue gak ngerasa salah.
Gue pasti bakal cari Mondi dan gue minta maaf sama dia.
Gue juga gak mau, Ray.
Masalah ini itu merembet ke yang lain-lain.
Dan gue juga gak mau ngeliat lo sedih, terpuruk kayak gini.
Udah Mondi nyuekin elu.
Sikap Cindy yang jutek sama lo, gak asik.
Itu semua kan yang bikin lo sedih.
Iya sih, Kal.
Kalau gue dalam masalah ini tuh gak berpihak sama siapa pun.
Berpihak sama Mondi apa sama siapa pun gue gak berpihak, Kal.
Yang ada gue tuh percaya banget sama lo.
Gue gak percaya sama Ivan atau bocin.
Ya, yang ada mereka cuma ngadu domba kita doang kan.
Gue bener-bener sedih, Kal.
Mondi marah sama gue.
Dan gue juga gak mau kalah.
Gara-gara insiden ini.
Persahabatan gue sama Cindy jadi hancur.
Gue akan berusaha ngeyakinin Cindy.
Tapi lo janji sama gue ya.
Lo jangan terpuruk kayak gini lagi.
Mending sekarang lo kejar Cindy deh.
Bakal salah paham lagi deh dia.
Mending sekarang cepet-cepet kejar Cindy deh.
Oke, biar saya ambil.
Gak usah, gak apa-apa.
Tapi aku pikir kalau misalkan uang aku diambil sama anak-anak itu.
Ya mereka mungkin lebih membutuhkan kali.
Daripada si yang resek tadi tuh.
Aku lebih gak ikhlas.
Lebih ikhlas sama anak-anak itu gak apa-apa.